Di atas.
Utang kudu bayar.
Tapi seingat saya, kalau nggak salah itu.
Almarhum Cang Abu Bakar itu sudah.
Menghibahkan rumah ini.
Kepada Bang Saleh.
Waktu Grian sunatan saya ingat.
Bukan pakai kayaknya, seingat saya.
Ah, mak dikipe lo.
Ini dari ujung kontrakan sono.
Ya, pinter banget lo pade.
Makanya pan kita mau minta maaf gitu.
Ada titipan dari Pak Lurah. Pak.
Ntar lagi ada sunatan masal gitu ya.
Kebetulan saya sama si Husni pan.
Disuruh sama Pak Lurah.
Sumbangan pernah ada yang mau disunat.
Emang yang mau bikin sunatan tuh siapa?
Nah, itu dia.
Gak tahu juga gitu siapa.
Tapi kan itu idenya dari Ustadz Ali.
Terus didukung juga sama Pak Lurah.
Nah, terus disetujuin sama masyarakat.
Iya, begitu ya.
Begitu dah kira-kira.
Pergi ke rumah Ustadz Ali.
Minta duit sama dia.
Terus samperin tuh si Mamat.
Bilang sama dia jangan cuma setuju-setuju doang.
Abis itu lo samperin deh tuh masyarakat yang ngedukung.
Itu dia, Bang.
Kita ini lagi ngider ke masyarakat begitu.
Kita ngider dah ke abang.
Jangan ke gua dong.
Ya, dia malah pada bengong.
Udah lu pergi, pergi, pergi dah. Bikin pusing gua aja.
Aduh, bau lu gak enak banget.
Jangan marah-marah ngapa bang?
Abang kagak boleh marah-marah begono.
Pan kita hidup bermasyarakat gitu ya.
Buat acara sunatan anak yatim piatu kagak ngapa-ngapa gitu.
Ntar gue bawain golok lo ya.
Kagak boleh begitu-begitu, Bang.
Kita kan datang ke sini untuk nyampain amanat dari Pak Lurah.
Ya kalau begitu mulu mah orang bisa bangkrut.
Bujuk dia, Bang.
Kagak akan deh abang bangkrut atau bagaimana bagaimana.
Pas selama ini kita ngadain sumbangan mah abang kagak pernah nyumbang deh perasaan.
Makanya gue kagak bangkrut.
Gua mau udah tahu dah ngatasin orang-orang kayak lo pada yang mau minta sumbangan.
Lagian gue heran sama lo pade.
Kagak ada kapok-kapoknya ya.
Gua kan kagak pernah mau nyumbang.
Dari tadi omongan saya dibolak-balikin mulu kayak gorengan.
Abang juga ngeles mulu kayak sarung tinju.
Udah begitu abang mah kagak slow kayak di Moskow.
Kagak asik kayak di Tasik.
Kagak santai kayak di pantai.
Udah deh, tinggalin aja.
Eh, lu pergi-pergi deh lo.
Banyak ngemeng lu, ntar gua tiban juga.
Tadi ayah nemuin buku nih, Bang.
Abah udah meninggal.
Kapan meninggal?
Udah 2 bulan yang lalu, Bang.
Panggil-panggil nyak lo kemari deh, cepetan.
Mak kita udah meninggal, Bang.
Waktu kita masih kecil.
Emang lo pada udah gede?
Nah, terus lo tinggal sama siapa di sini?
Cuma kita berdua, Bang.
Ribet nih urusannya nih.
Baru kelar urusan anak yatimnya si Jaitun.
Sekarang anak-anaknya si Saleh.
Aduh, lagi musim anak yatim apa ya sekarang?
Memangnya abah saya kenapa, Bang?
Lo dengerin ya.
Dulu minjem nih rumah mbak be gue.
Nah, sekarang nih rumah mau gue ambil.
Jadi lu berdua pada pergi dah.
Kalau lo punya duit 70 juta,
Juta, Bang.
Masya Allah, Bang.
Kita mana ada uang sebesar itu, Bang?
Buat makan aja kita susah.
Nah, itu dia makanya.
Mendingan lu pada pergi deh dari sini dah.
Daripada gue pusing ribet nih.
Udah pergi, pergi deh, pergi.
Bawa tuh barang-barang lo semua.
Ya, dia malah bengong, aduh.
Gue buang-buangin barang lo nih ya.
Ada Bang Leman.
Pakai bawa bungkusan segala.
Makanan apaan tuh?
Emang siapa yang hajatan?
Apa si Lukman tuh?
Ini memang sengaja kita.
Untuk anak yatim.
Bagi-bagi rezeki istilahnya, Bang.
Wah, lu kalau bagi-bagi rezeki mah.
Jangan sama dia orang doang dong.
Sama yang punya kontrakan juga kudu lo bagi.
Ngomong-ngomong ngapain di sini?
Gue kemarin tuh cari si Saleh.
Man, si Salehnya udah mati.
Nah, gue bingung makanya.
Usir aja nih orang dua.
Ngapain di rumah gue?
Jangan kebangetan gitu napa, Bang?
Mereka berdua habis kehilangan orang tuanya, Bang.
2 bulan yang lalu.
Terus mereka tinggal di mana?
Ingat pada yang di atas.
Ingat mah inget.
Utang kudu bayar.
Kalau nggak salah itu.
Almarhum Cang Abu Bakar itu sudah menghibahkan.
Rumah ini kepada Bang Saleh.
Waktu Grian sunatan saya ingat.
Bukan pakai kayaknya, seingat saya.
Ah, mak dikipe lo.
Nih dari ujung kontrakan sono.
Itu punya gua semua.
Kagak asal jeblak kayak lo aja.
Abah kamu tuh.
Semacam surat atau apa.
Begitu tanda bukti.
Nah, itu kan?
Benar kan gue bilang?
Udah deh, lu pada pergi deh.
Malah bikin gue pusing lo pada.
Udah pergi, pergi, pergi, pergi, pergi.
Jangan gegabah.
Kami mohon kebaikan hatinya Bang Leman.
Kami mohon minta beberapa hari saja untuk pindah.
Mohon dipertimbangkan lagi, Bang Leman.
Kasian kalau mereka harus keluar malam-malam begini.
Gue kasih lo kelonggaran 3 hari.
Tapi ada satu syarat.
Syaratnya apa, Bang?
Itu makanan buat gue.
Jangan kelewatan gitu napa, Bang?
Ini mah aye bikin buat si Nisa sama si Grian.
Ini amanat buat anak yatim, Bang.
Kalau bicara anak yatim.
Gue juga anak yatim nih.
Babe gue tuh baru 2 minggu meninggal.
Bukan masalah anak yatimnya, Bang.
Tapi ini amanat harus disampaikan kepada orang yang berhak, Bang.
Aduh, lo ribet banget dah. Eh.
Lu tinggal kasih aja tuh amanat ke Nisa, ya.
Ntar dia kasih ke gue.
Makanannya buat saya kan?
Ini saya terima ya.
Tolong sampaikan terima kasih saya kepada Bu Marhamah dan Kak Sobah.